Pendakian akibat hipotermia telah beberapa kali terjadi.
Jika tidak ditangani dengan benar, korban akan mengalami kerusakan organ, bahkan meninggal dunia.
Hipotermia adalah suatu kondisi ketika mekanisme tubuh untuk pengaturan suhu kesulitan mengatasi tekanan suhu dingin di bawah 35 derajat Celcius.
Suhu normal tubuh manusia berada di antara 36,5 hingga 37,5 derajat Celcius.
Di luar suhu tersebut, respon untuk mengatur suhu akan aktif menyeimbangkan produksi panas dalam tubuh.
Hipotermia bisa terjadi karena beberapa sebab, yaitu tidak menggunakan pakaian yang cukup hangat,
Terlalu lama berada di tempat dingin dan memakai pakaian basah terlalu lama.
Bahkan pendingin ruangan yang disetel terlalu dingin bisa menyebabkan hipotermia.
Kondisi langsung kontak dengan air yang dingin pun bisa dengan cepat menghilangkan panas pada tubuh.
Saat tubuh suhunya turun drastis, maka jantung, sistem saraf, dan organ tubuh lainnya tidak dapat bekerja dengan baik.
Tanpa penanganan yang benar, kondisi ini bisa menyebabkan gagal jantung, rusaknya sistem pernafasan,
Dan yang paling berbahaya adalah kematian.
Pertolongan terpenting pada penderita hipotermia adalah menghangatkan tubuh penderita agar suhu tubuh kembali normal.
Kita lihat selanjutnya.
Antisipasi untuk mencegah hipotermia.
Untuk mencegah hipotermia, terutama saat mendaki gunung, pastikan Anda membawa pakaian yang hangat.
Seperti jaket tahan air dan tahan angin dan pakaian ganti.
Selain itu, bawa juga makanan yang cepat membakar kalori seperti coklat.
Saat naik gunung, komunikasi dengan teman satu tim sangat penting.
Jika timbul masalah, tim bisa

Beberapa kasus hipotermia saat pendakian yang pernah terjadi antara lain.
Kita lihat bersama.
Pada Mei 2013, Taufik Umar Zainuddin, remaja berusia 16 tahun, hilang saat mendaki Gunung Merbabu.
Dan bertahan selama 4 hari hanya dengan minum air sebelum ditemukan warga di tepi jurang Nagrong.
Saat ditemukan kondisinya sangat lemah.
Ia sempat mengalami hipotermia, frostbite atau radang dingin, serta hiperglukemia atau gula darah tinggi.
Pada awal tahun ini, seorang pendaki bernama Oki ditemukan tewas di hutan Taman Nasional Gunung Merbabu.
Dugaan sementara ia tewas karena mengalami hipotermia sehingga mengalami gagal jantung.
Sementara Sri Jayanti tak kuat menahan hawa dingin puncak Gunung Lawu.
Akibatnya ia pingsan dan terjatuh.
Sri harus dilarikan ke rumah sakit setempat.
Dan kasus terbaru dialami oleh Erik Erlangga yang mengalami hipotermia saat mendaki pegunungan Carstensz di Papua.
Saat itu cuaca di kawasan Tembagapura memang sempat buruk dan hujan terus terjadi.
Itu saja gambaran agar berhati-hati karena dingin yang terlalu rendah juga bisa menyebabkan kematian.
Iya, resiko mendaki gunung ternyata cukup banyak.
Apalagi cuaca itu sering berubah-ubah, apalagi dekat puncak ya.
Dan jadi kita harus fit, harus punya persediaan makanan yang cukup dan juga bawa baju yang hangat tentu saja.
Karena ternyata hipotermia bisa fatal ya ternyata.